Papa lagi sedih ya karena mama lagi.
Papa mandi dulu ya.
Mas Al nyuruh aku kan nggak boleh deket-deket sama handphone kalau lagi tidur.
Nggak bagus radiasinya.
Kok belum dibalas sih sama dia?
Apa catnya turun?
Aku kirim voice note deh.
Mas, kamu udah lihat foto yang aku kirimin belum?
Ya.
Ampun, gue ketiduran lagi.
Jangan deh, jangan dikirim deh.
Udah, nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Dia juga gak bales.
Dia online lagi.
Udah dibaca nih pasti.
Mas, kamu udah lihat foto yang aku kirimin belum? Kenapa kamu
tidak ada yang nanya apa apa
Saya sih, Nit.
Mau kamu apa? Kamu tegasin ke saya soal foto.
Kamu sama Rafael. Mas, kamu udah lihat foto yang aku kirim?
Kenapa kamu selalu ingetin foto ini terus ke saya?
Sini. Mau kamu apa?
Tegasin ke saya soal.
Kamu sama Rafael. Papa lagi sedih.
Dia karena mama lagi. Enggak, sayang, Papa.
Sedih. Masa sih? Iya, papa.
Sedih. Papa mandi dulu ya.
Foto mama ya sama teman mama. Ini ada foto.
Foto Papa juga. Rena? Ya, Cus.
Kamu ternyata di sini.
Kita sarapan dulu.
Taruh dulu handphone papa.
Ini kenapa nggak dibalas-balas sih sama dia?
Dia lagi siap-siap kali ya.
Mau berangkat kerja.
Aku juga harus siap-siap ini.
Kali aja nanti dia bales.
Aku langsungnya buru-buru.
Ada urusan soal.
Gak, makan dulu.
Ih, muka Mas Al kok masih kelipet kayak gitu sih?
Ya udahlah, Kiki ndak kasih tahu dulu soal anting ada di Reina.
Ini ada surat buat Pak Bos.
Baru.
Aja, Pak Bos.
undangan sidang cerai buat besok
Ini, Bu, ada surat untuk Bu Andin.
Kalau begitu saya permisi ya, Bu.
Ya, terima kasih ya.
Kamu dari tadi lihat handphone terus loh.
Habisin dong makanannya.
Sarapan dulu yuk.
Ya Pak, ya Pak.
Pesan aku gak dibales-bales.
Padahal dia udah baca.
Apa mungkin Mas Al udah gak peduli lagi sama aku?
Ada surat buat kamu.
Surat dari pengadilan agama.
Untuk sidang ceraiku besok.
Kamu dan Al.
Tetap mau pisah.
Kalau kamu memang sudah bertekad untuk cerai.
Dan kamu butuh saksi untuk menguatkan kamu.
Atau apa pun keputusan kamu nanti.
Mama akan support kamu.
Aku jalan dulu deh ya.